Bapak percaya sama saya kan? Kamu ingat kan? Waktu itu kamu gak jadi ketemu sama dia. Lagi ada kesempatan sebelum terlambat, ayo. Amira bener. Ini kesempatan gue ketemu Papa.
Mama kan bukan penjahat.
Jadi aku tinggal sebentar juga gak apa-apa.
Nanti bisa aku balik lagi.
Dan bantu Amira.
Mama udah benerin kalungnya.
Jaga kalungnya baik-baik ya.
Jangan sampai hilang atau rusak.
Mama percayakan kalung ini ke kamu.
Memangnya kenapa, Ma?
Karena kalung itu berharga, Zaira.
Di dalam kalung itu ada cinta.
Ada kasih sayang yang penuh dan tulus.
Yang tidak akan mungkin bisa tertandingi dan tergantikan.
Karena itu, Mama beri kalung ini ke kamu.
Kamu adalah orang yang tepat.
Aku yang tepat menyimpan kalung ini.
Karena kalung ini dari.
Dari ayahku yang sebenarnya.
Itu nggak mungkin, itu nggak mungkin.
Ya Allah, apa benar aku anak laki-laki itu ya Allah? Jujur, Mama udah.
Mama udah bohong kan sama Zaira?

Apa yang selama ini Mama sembunyikan sih dari Zaira?
Apa sih, Ma?
Zahira, kok tiba-tiba marah?
Sembunyikan apa? Mama nggak sembunyiin apa-apa dari kamu.
Kamu.
Mama udah bohong sama Zaira.
Karena sekarang Zaira tahu kalau Zaira itu bukan.
zaira kecewa sama mama
Papa juga sayang sekali sama kamu, sayang. Tapi ada apa ini?
Kamu itu tidak akan kehilangan papa.
Apa pun yang terjadi.
Kita akan selalu sama-sama.
Maafin Zaira, Pa.
Zaira nggak bisa cerita.
Kalau kemungkinan Zaira bukan anaknya papa.
Zaira takut, Pa.
Zaira nggak tahu.
Apa yang bakal terjadi.
Kalau seandainya ternyata aku bukan anaknya papa.
Karena Zaira nggak mau jadi anak orang lain, Pa.
Zaira nggak mau papa lain.
Tamu atas nama Pak Rusli.
Duduk di mana ya, Mbak?
Kebetulan saya janjian sama dia.
Terus kulitnya putih.
Sebentar ya, Mas.
Nggak ada tamu kita yang bernama Pak Rusli.
Hari ini kebetulan.
Tamu kita nggak ada yang datang sendiri.
Supaya aku nggak ikut.
Kenapa aku percaya gitu aja ya?
Kenapa aku nggak mikir?
Kunci apa, Bu?
Kamu akan jadi supir pribadi saya.
Untuk melunasi hutang-hutang kamu.
Dan kamu harus siap.
Kapan saja dan di mana saja saya butuh kamu.
Ya, kalau begitu.
Karena cuma pekerjaan ini yang bisa saya berikan sama kamu.
Enggak, Bu, Bu, Bu, jangan, Bu, jangan pecat saya.
Saya pasti akan belajar nyetir, Bu.
Jadi tolong Ibu beri saya waktu ya, Bu.
Supaya saya gak kehilangan pekerjaan ini.
Saya beri kamu waktu 3 hari.
Tapi kalau dalam 3 hari.
Kamu tidak bisa menjadi supir saya.
Kamu akan saya pecat.
Kalau dalam 3 hari.
Kamu tidak bisa menjadi supir saya.
Kamu akan saya pecat.
Kamu pakai mobil itu untuk belajar.
Kamu kira gampang belajar nyetir mobil apa?
Dengan mobil operasional ke pasar yang butut itu. Dan udah ngaco kayak gini.
Mama kamu itu pergi. Belum pulang dari tadi.
Kamu harus berantem sama mama.
Aku capek. Aku capek sama Mama.
Mama selalu bohongin aku, tau gak?
Makanya aku harus ketemu sama dia.
Capek dengan kebohongan mama kamu.
Tingkah laku mama kamu. Iya.
Saya juga capek.
Semakin hari saya semakin yakin.
Kalau anak saya adalah Zahira.
Pak, gini Pak.
Bapak tenang aja, saya akan kasih tahu.
Siapa anak Bapak sebenarnya?
Ya, karena saya udah capek sama
Saya akan kasih tahu Bapak semua kebenarannya.
Karena saya udah capek sama mama.
Sampai jumpa.